Jadi gini, mamaku lagi jalan ke rumah kita sama Dio.
Nah, mereka pengen lihat rumah baru kita tuh di mana.
Jadi kalau ada apa-apa kangen sama aku bisa langsung ke rumah.
Nah, kalau mereka udah nyampe ke rumah duluan tanpa ada aku di rumah.
Kan gak enak jadinya kan, Mas.
Mereka nungguin, toh mereka juga gak deket sama Reva.
Ya udah, kalau gitu kamu pulang duluan.
Sampaikan salam buat Mama.
Enggak, kasian, angkat aja.
Lo bilang sama gue kalau lo tuh pengen berhentiin si kebo botak itu.
Tapi apa buktinya?
Sekarang lo malah nyuruh dia buat mukulin Boy.
Gue gak nyuruh apa-apa tuh sama si kebo botak, beneran deh.
Lo tau gak sih, Adriana, gara-gara perbuatan lo sekarang tuh gue masuk rumah sakit.
Dan dia tuh gak sadar.
Sampai Boy masuk rumah sakit.
Lo tuh gak punya hati banget ya, Adriana.
Kenapa sih lo bisa benci banget sama Boy?
Apa salah dia sama lo?
Apa salah dia sampai lo tega nyuruh si kebo botak itu buat pukulin Boy?
Cuma supaya dia jauh sama gue.
Enggak, Reva, beneran deh. Untuk kali ini gue gak tau apa-apa.
Gue gak ada nyuruh Bagas untuk nyentuh Boy atau mukulin Boy itu gak sama sekali loh, Reva.
Dan asal lo tau, gue udah bujuk papi lo untuk mecat Bagas.
Gue udah bujuk, tapi papi lo doang yang gak mau.
Tapi lo susah untuk dikasih tahu, Reva, kalau masalah Boy. Bohong.
Lo kan bisa aja bujuk bokap gue.
Papi pulang, gue akan langsung kasih denger rekaman itu ke papi.
Dan gue gak peduli lagi saat ini.
Supaya lo tuh pergi dari rumah gue.
Aduh, jangan sampai dong dia ngasih tahu ke Mas Bear.
Isi rekaman itu bahaya banget.
Gue harus ngapain ya?
Ya, halo, kediamannya rumahnya Pak B.
Enak, enak, enak, enak, enak aja.
Enak, enak, enak nyomud enak.
Eh, kalau nanti ada telepon lagi masuk ke telepon rumah.
Ya, selamat siang, selamat sore, selamat malam, atau apa pun itu.
Ini kediaman Ibu Adriana.
Gue punya tugas buat lo.
Lo harus diam-diam, ya kan?
Terus lo harus ambil hpnya Reva.
Jangan sampai ketahuan sama Reva.
Nyonya, itu teh dosa.
Gue gak mau tahu, lo harus ambil HP-nya Reva.
Ntar kita pulangin lagi kok, cuma pinjem doang sebentar.
Tapi jangan ketahuan Non Repa begitu.
Aduh, lu tuh gimana sih?
Terus kalau ketahuan gimana?
Ya pakai otak dong, Surti, pakai otak.
Pakai otak, bukannya pakai tangan kalau ngambil mah.
Terus lo gak berhasil ambil HP-nya Reva.
Gue masukin semua baju-baju lu kalau bisa.
Elunya gue masukin ke koper.
Terus gue buang lo.
Apa Nyonya tadi teh ngomong mau dipecat?
Nggak salah gitu?
Gue gak mau tahu. Harus berhasil.
Ini ruangan udah ber-AC tapi panas banget kalau ngomong sama Surti.
Bener ya, Surti.
Oke, kayaknya gue harus pulang ke rumah.
Iya, gue harus pulang ke rumah duluan sebelum Mas B pulang duluan.
Ya Allah Gusti.
Aduh, tolong lindungilah hambamu eh.
Masa mau nyuri aja disuruh minta tolong ke Gusti.
Allah gitu. Ah, salah.
Aku boleh pulang duluan gak?
Sebentar lagi aja, nanti kita pulang bareng, ya.
Mas lagi nanggung bentar aja.
Iya Mas, tapi ini kan udah sore. Aku pulang duluan aja ya.
Gak apa-apa kok, aku naik taksi aja ya.
Please, tunggu Mas sebentar aja.
Gak lama, bener. Gak lama, gak lama. Dikit lagi.
Aku harus pulang duluan nih.
Biar gue bisa cegah Reva setel itu rekaman di HP-nya Mas B.
Benar, gue jangan pulang bareng sama Mas B.
Gue harus lebih duluan sampai ke rumah.
Halo, kenapa kamu mondar-mandir kayak gitu?
Itu dia, Mas, yang jadi masalahnya.
Aku buru-buru, aku pengen cepet-cepet pulang ke rumah, Mas.
Bentar aja dulu ya, sekarang kamu duduk aja.
santai aja duduk duduk bentar aja nanti aku pulang dulu ya

Aduh Mas, nggak bisa. Aku harus pulang sekarang, Mas. Aku
Aku harus pulang sekarang, ini buru buru banget.
Oke, jadi gini, mamaku lagi jalan ke rumah kita sama Dio.
Nah, mereka pengen lihat rumah baru kita tuh di mana.
Jadi kalau ada apa-apa kangen sama aku bisa langsung ke rumah.
Nah, kalau mereka udah nyampe ke rumah duluan tanpa ada aku di rumah.
Kan gak enak jadinya kan, Mas.
Mereka nungguin, toh mereka juga gak deket sama Reva, ya kan?
Ya udah, kalau gitu kamu pulang duluan, sampaikan salam buat Mama.
Bilang Mas sebentar lagi pulang. Jadi tungguin sampai Mas datang, ya.
Untung aja Mas B itu gampang dibego-begoin.
Ntar tinggal gue bilang aja kalau mama itu nggak jadi datang.
Oke deh Mas, aku langsung jalan ya.
Ya ampun, baru kali ini saya mau nyuri. Duh, dosa deh.
Kok gue jadi gak konsen gini ya belajarnya?
Gue kepikiran terus sama Boy.
Boy digebukin sama bodyguard kiriman papinya Reva.
Jadi gara-gara kamu ya, anak saya jadi celaka.
Mendingan kamu tuh pergi dari kehidupan si Boy.
Yah, Non Repa rajin banget sih belajarnya.
Ke WC dulu kenapa sih, Neng?
Aduh, aduh, aduh.
Bibi ngapain sih?
Perasaan dari tadi nyapunya di depan kamar.
Terus gak kelar-kelar.
Apaan nih contekan?
Membawa pengaruh nilai.
Dan budaya asing.
Aduh, gue gak bisa nih belajar kayak gini nih.
Nggak enak nih belajarnya.
Telepon Bebep ah.
Neng nggak punya HP ya?
Telepon Megan deh.
Iya Mel, ada apa?
Lo di mana? Ke rumah gue yuk.
Kita belajar bareng.
Gue gak bisa, Mel.
Kan gue di rumah sakit.
Di rumah sakit ngapain?
Sakit badan, hati, otak, jiwa.
Otak sama jiwa sih udah biasa ya.
Bukan gue yang sakit.
Kan Cindy udah bilang tadi kalau Boy itu masuk rumah sakit.
Gara-gara digebukin sama kebo botak itu.
Ada Ian gak?
Ih, giling, Ian kan ada tadi lo liat sendiri.
Aduh, kok jadi pengen ke sana deh.
Ini mau nengokin Boy atau mau ketemu Bebek Pianian? Hmm?
Tapi sekaligus ketemu Bebek Yan Yan.
Ya udah sih lo Mel, aku mau ke sini ya ke sini aja.
Nggak ada yang larang juga ya.
Ya, tapi gue gak janji ya.
Yaudah, ya, bye.
Kayaknya kalau Tante Rere masih bisa deh dikibulin.
Tante Rere yang cantik, manis.
Dan tidak sombong.